Seorang balita berusia 3 tahun di Bojonegoro tewas setelah menenggak racun jenis potas yang disimpan pamannya di dalam lemari pendingin.
Sang anak mengira racun potas yang berada di dalam botol kemasan tersebut adalah minuman susu.
Tangis Ali Mashudi dan Widiana pecah setelah mengetahui buah hatinya, Wahyu Febri, terbujur kaku tak bernyawa di kamar jenazah.
Pasutri asal Desa Leran, Kecamatan Kalitidu, Kabupaten Bojonegoro ini bahkan berteriak histeris hingga nyaris pingsan.
Korban yang masih berusia 3 tahun ini mengalami kejang-kejang dan pingsan.
Usai menenggak cairan racun jenis potas yang tersimpan dalam botol bekas minuman ringan di lemari es.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit, namun upaya medis tim dokter tak mampu menyelamatkan.
Kesulitan melakukan pendalaman karena keluarga menolak jika mayat korban diotopsi.
Usai diperiksa, mayat korban langsung dibawa pulang ke rumah duka untuk kemudian dimakamkan.